Kita hari ini bawa bebek yang masih berdarah-darah.
Termasuk ini yang sendal yang kemarin dibilang atau gimana?
Ini barang buktinya nih lagi kita bawa nih.
Karena selama ini kan penyidik nggak pernah kooperatif, kita tanya ini barang bukti di mana nggak mau.
Tahu ini kita cari nih.
Inilah yang diduga dipakai oleh almarhum pada saat pembantaian.
Menyerah.
Hadap kamera, Bang. Sebentar.
Kita hari ini bawa BB yang masih berdarah-darah.
Termasuk ini yang sendal yang kemarin yang dibilang atau gimana?
Barang buktinya nih lagi kita bawa.
Jadi karena selama ini kan penyidik nggak pernah kooperatif, kita tanya ini barang bukti di mana nggak mau.
Kasih tahu, akhirnya kita cari nih.
Inilah yang diduga dipakai.
ini darah yang masih ada
hadap kamera pak
hadap kamera pak
hadap kamera pak
tundukkan kamera boleh bang
Ini darahnya masih di sini nih.
Bang, hadap ke kamera, Bang.
Belakang. Jadi.
Inilah barang bukti yang masih berdarah-darah ya.
Barang bukti ini harusnya disita oleh polisi atau penyidik Bidum Polri.
Tapi karena mereka dari awal tidak kooperatif dengan kita, jadi kita kerja sendiri.
Jadi barang-barang bukti ini nanti kita serahkan ke hakim atau ke jaksa di hadapan hakim.
Barang bukti ini dapat dari mana, Bang?
Dari mana dapatnya?
Barang bukti ini setelah dicuci diduga oleh Putri.
Chandrawati atau asisten rumah tangganya dikirim ke Sungai Bahar.
Padahal kita cari-cari terus ini.
Barang bukti ini terrekod di 15.49 CCTV.
Ketika dia di waktu yang sama pakai sepatu dan pakai sendal di CCTV rekayasa itu.
Jadi di 1549 dia pakai sepatu, 1549 juga dia pakai sendal ini.
Kita tanya sepatunya di mana?
Sendalnya di mana?
Dan sepatunya dikirim ke Sungai Bahar, ini juga dikirim.
Tapi sudah dicuci.
Nah, yang masih berdarah ini, jika sepatunya saya nggak bawa karena darahnya sudah nggak ada di situ.
Dan yang berdarah-darah ini, jadi dicuci dari atasnya, bawahnya nggak dicuci, darahnya masih di sini.